Dulu sama Pak Atta, Pak, kita di sini sujud syukur semua, Pak, dulu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah.
Bapak Haji Prabowo Subianto, Presiden terpilih.
Kami saking terharunya, Bapak.
Tadi semua teman-teman di sini senyap, Pak.
Padahal kita dapat kabar yang luar biasa.
Pak Prabowo dapat mandat dari rakyat yang semalam sudah ditetapkan oleh KPU.
Tapi di sini terdiam, Pak, tadi di sini.
Ya. Ini betul apa enggak gitu.
Dulu sama Pak Atta, Pak, kita di sini sujud syukur semua, Pak, dulu.
Jadi tadi itu mohon dimaklumi Pak, teman-teman nggak sempat tepuk tangan saking terkesimanya tadi itu.
Ini percaya apa enggak, benar apa enggak?
Saya bilang udah bener, sudah ditetapkan kemarin.
Nah, sekarang boleh tepuk tangan yang meriah.
Tentu Pak, melalui perjuangan panjang itu.
Partai Amanat Nasional, saya Pak, ada Pak Hatta, sini Pak.
Ada Mas Derajat, Pak Sekjen Eddy Soeparno, Pak Yandri.
Ada Pak Saleh Daulay, Ketua-ketua fraksi, Mas Eko.
Dihadiri juga oleh sahabat kami Pak Gubernur Maluku.
Yang memenangkan Bapak 60% lebih di Maluku.
Ibu Gubernur Pak, Ibu Widya.
Itu terpilih menjadi anggota DPR dari Partai Amanat Nasional.
Selalu manggil saya papi terus ini Gus Miftah.
Gus Miftah ini Pak, duet Pak.
Untuk kampanye Pilpres kemarin luar biasa.
Jadi saudara-saudara, para kader, saya juga
Ucapkan terima kasih yang tak terkira.
Atas perjuangan kita bersama-sama.
Tapi yang berjuang Pak, ini kader-kader semua.
Alhamdulillah yang tidak perjuangan tidak mudah.
Pak Prabowo terpilih sebagai presiden.
PAN kursinya naik, Pak. Alhamdulillah.
Dari 44 menjadi 45.
48, Pak. Ya.
Ini kita syukuri. Walaupun kita berharap 60.
Kemudian pileknya kita naik.
Ini baru awal, saudara-saudara.
Pak Prabowo kami sampaikan kepada kader-kader.
Dari perjuangan yang panjang itu, inilah.
Agar kita mengawal sungguh-sungguh.
Secara serius paling depan.

Sepenuh jiwa, Pak. Sepenuh tenaga.
Agar tugas Bapak sukses.
Seluruh kader-kader PAN.
Sekali lagi kepada Allah kami bersyukur.
Sungguh-sungguh dengan segenap.
Berada di belakang Bapak untuk menyukseskan.
Bapak kesehatan yang sempurna.